PT Pertamina Hulu Energi terus memperkuat komitmen untuk berkontribusi terhadap kesejahteraan bangsa.
Langkah anak perusahaan PT Pertamina ini diwujudkan dalam 4 pilar program.
Corporate Social Responsibility atau tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Melalui berbagai inovasi sosial dan memperluas jangkauan penerimaan manfaat program.
Sebagai subholding upstream yang mengelola bisnis hulu Pertamina,
PT Pertamina Hulu Energi memiliki komitmen tinggi untuk senantiasa memprioritaskan keseimbangan.
Dan kelestarian alam, lingkungan, dan masyarakat agar mampu mencapai pertumbuhan bisnis yang berkelanjutan.
Untuk mewujudkan komitmen terus berkarya dan berkontribusi pada kesejahteraan bangsa.
Pertamina memperkuat empat pilar program.
Corporate Social Responsibility atau Tanggung Jawab Sosial dan Lingkungan (TJSL).
Program kegiatan yang mewakili empat pilar tanggung jawab sosial dan lingkungan perseroan.
Meliputi pilar Pertamina Cerdas untuk bidang pendidikan.
Pertamina Sehat untuk bidang kesehatan.
Pertamina Hijau untuk bidang pelestarian lingkungan.
Serta Pertamina Berdikari untuk bidang pemberdayaan ekonomi.
Langkah Pertamina ini didukung melalui inovasi sosial.
Hingga memperluas jangkauan penerima manfaat program.
Fajriyah Usman, menjelaskan inovasi sosial melalui program TJSL Pertamina sepanjang 2020.
Tersebar dalam beberapa kegiatan.
Di antaranya program Pertamina Sehat yang telah memberikan peluang kerja pada 26 difabel.
Dengan omset wirausaha per tahun sekitar Rp165 juta.
Sekaligus dapat menghemat biaya pengobatan senilai 15 juta rupiah per tahun.
Sementara program Pertamina Cerdas juga telah menyediakan pembelajaran bagi anak berkebutuhan khusus.
Serta meningkatkan pemahaman warga di bidang kesehatan dan lingkungan.
Fajriah menyebut program ini bisa menghemat biaya pendidikan puluhan juta per tahun.
Dengan melihat dampak positif yang dihasilkan,
Program TJSL akan terus dikembangkan secara berkelanjutan.
Dengan penerima manfaat yang lebih besar sebagai kontribusi Pertamina bagi Indonesia.